Antrian kendaraan yang hendak keluar di gerbang tol Ciawi sejak pagi terlihat sudah mulai mengular.
Sementara arus lalu lintas di Tol Jagorawi hingga pukul 7 Minggu pagi terpantau lancar.
Antrian kendaraan yang mayoritas berplat B tersebut hendak menuju ke puncak untuk berwisata.
Berdasarkan data yang diperoleh dari gerbang tol Ciawi,
Sebanyak 45.237 kendaraan dari arah Jakarta melintasi gerbang tersebut pada hari Sabtu jam 9 malam hingga pukul 6 Minggu pagi.
Sementara itu ruas tol Jagorawi hingga pukul 8 pagi masih terpantau lancar.
Pengendara dapat memacu kendaraannya dengan kecepatan maksimum hingga mendekati gerbang tol Ciawi.
Diperkirakan jumlah kendaraan akan terus bertambah hingga siang hari.
Dan untuk mencegah kemacetan di Jalan Raya Ciawi Cianjur yang mengarah ke puncak,
Pihak kepolisian memperlakukan sistem satu arah pada Minggu pagi.
Hal ini membuat kendaraan yang mengarah ke puncak harus antri menunggu jalur dibuka.
Sistem satu arah diterapkan dari lampu pengatur lalu lintas di Gadog.
Untuk memprioritaskan kendaraan yang turun dari arah puncak.
Namun penutupan ini tidak sesuai dengan jadwal one way system.
Yang dipasang di Pospol.
Exit Puncak, yakni pukul 8.30 pagi sampai 11 siang.
Akibatnya, kendaraan dari arah Jakarta terjebak dalam antrian.
Lonjakan jumlah kendaraan sehari menjelang Idul Adha diprediksi masih akan terjadi.
Pihak kepolisian mengimbau masyarakat agar tidak melewati jalur alternatif.
Dan mencari tujuan wisata di Sentul dan Kota Bogor.
jalan raya ciawi cianjur
Dan arus lalu lintas pada libur panjang di Simpang Gadog Cisarua Bogor pada Minggu siang terpantau lancar.
Untuk mengantisipasi kepadatan arus kendaraan,
Polres Bogor akan memperlakukan sistem satu arah menuju arah Jakarta.
Setelah sempat diberlakukan sistem satu arah menuju arah puncak pada Minggu pagi,
Kepolisian Resort Bogor akan memprioritaskan kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Terutama di titik macet yaitu Simpang Pasir Puncang, Simpang Megamendung, Pasar Cisarua.
Pemberlakuan prioritas kendaraan tersebut.
Dimulai dari pukul 2 siang hingga 6 sore.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di jalur menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat saat ini.
Albi, Puncak sepertinya cukup padat di libur akhir pekan yang cukup panjang kali ini.
Apakah sistem satu arah menuju ke Jakarta saat ini sudah diberlakukan?

Dan pemberlakuan sistem satu arah ini diprioritaskan bagi kendaraan-kendaraan dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta.
Dikarenakan situasi arus lalu lintas di sejumlah titik jalur Puncak mengalami kepadatan yang cukup tinggi.
Ataupun cukup banyak, di mana dari data yang saya dapatkan dari Kanit Lantas Polres Bogor.
Menyatakan bahwa sudah sejauh ini ada sekitar 21 sampai dengan 22 ribu unit kendaraan yang berada di kawasan Puncak.
Sehingga harus diprioritaskan untuk dialirkan menuju ke arah Jakarta seperti itu. Sedangkan untuk kendaraan-kendaraan dari arah Jakarta baik yang

Lalu hujan dengan intensitas ringan sempat mengguyur kawasan ini dan para pengendara motor khususnya harus lebih berhati-hati jika ingin melintasi kawasan ini. Begitu, Reinhard. Baik, terima kasih Albi Pratama langsung dari jalur Puncak Bogor, Jawa Barat.